3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Saya antar beras sumbangan dari Haji Nawawi Jatinegara.
Allah Haji Nawawi syukron ya.
Rejal sarik, maling.
Kejar, tarik, tarik.
Jadi emak kagak masuk masukin ke pesantren.
Mak kagak mau pisah sama lo.
Gak tahu jalan malah belaksak.
Manjain lo banget.
Sekarang mak baru nyesel, Boy.
Penyesalan itu selalu belakangan, Mak.
Kalau penyesalan di depan.
Kan kita masuk dulu nih.
Mak daftarin di sono.
Mama serius, Mak?
Serius kali, Boy.
Kan babe lu tuh sebelum meninggal.
Amanah mesti dijalanin.
Babe lu tuh pesan.
Anak kita masukin pesantren.
Biar jadi anak yang soleh.
Jadi kita sebagai orang tuanya ini.
Bisa diringanin dosanya begitu.
Pokoknya mak balik.
Yang bisa ngeringanin beban dan dosa anaknya.
Kalau dikasih tahu.
Memang bantah mulu.
Emang lu kagak mau orang tua lu masuk surga?
Kali aja kamu pernah ngelakuin kesalahan.
Kali aja nih pintu bisa kebuka.
Kesalahan gue cuma satu.
Pas gue nyopet, gue pakai tangan kanan.
Biasanya gue pakai tangan kiri.
Gua digebukin orang.
Babak belur gua hampir mati.
Jadi kamu tuh copet?
Nah, dia no ada bangunan.
Mudah-mudahan tuh dia tuh kantornya.
Tadi kita ketemu pohon mulu.
Ayo buruan.
Enak aja kita dipanggil nenek-nenek.
Kita belum punya cucu.
Kita mau ketemu Ustadz Imron.
Yang punya pesantren ini.
Lagi jikir di masjid.
Isi buku tamu dulu dah.
Lu berani kabur, gua kutuk lo.
Orang tua perempuan kalau ngutuk tuh ampuh.
Pengen kali jadi Malin Kundang lu.
Buruan kita daftar.
Pesantren ini, Mak.
Ini kantornya, kita daftar dulu.
Kita udah ngelakuin kesalahan.
Tapi pintu belum kebuka-buka juga ya.
Kenapa ini teh ya?
Ramalan Wali Sinar ke gua.
Gue bakalan cepet mati.
Mana gue belum tobat lagi.
Masuk neraka ada gua.
Sini dulu dah.
Nenek mulu manggilnya.
Waduh, mata duitan gini.
Tahu kali kita juga banyak.
Apa yang bisa ane bantu?
Iya, kami ke sini mau ketemu dengan Ustadz Imron.
Ustadz ada di dalam masjid.
Sebelumnya isi dulu buku tamu.
Ane tinggal bentar aja.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya antar beras sumbangan dari Haji Nawawi Jatinegara.
Bilang sama Haji Sukron.
Ini orang-orang yang kejar mobil tadi kan, Bang?
Rejal sarik, maling.
Kejar, tarik, tarik.
Kagak.
Gue pikir di pasar doang.
Lu kepo ya kalau denger orang ribut.
Itu ada keributan.
Banget ya.
Cepatlah pergi ke tempat Nur.
Di mana banyak bidadari cantik di sana.
Cepat pergi ke tempat Nur sebelum.
Sampean keburu mati ahli kubur.
Eh, jangan.
Berhenti! Woi! Berhenti kamu!
Ada apinya ada.
Rejal sarik tat maling.
Eh, yang itu apa tuh?
Malingnya ada dua, Tat.
Itu yang atuh pasti lagi ketangkep.
Lagi didogoin, Tat. Digebukin.
Udah, ayo. Iya. Kamu masuk dalam sana ya.
Innalillahi wa inna ilaihi.
Ampun. Mak, mati, Mak.
Dulu.
Modar dia, Mak.
Tenang ya.
Gua belum mati.
Enak aja lu tutup muka gue pakai koran.
Gue takut mati. Gue takut mati.
Eh, saya mah bukan jurig, saya mah orang manusia.
Kamu jangan macem-macem ya. Laki-laki dilarang masuk ke asrama putri.
Nggak tahu kalau ini asrama Putri. Keluar, ayo keluar. Keluar. Keluar. Ke mana?
Jangan keroyokan, jangan keroyokan. Mau sarot ke mana antum? Bawa nih Rejal Sarik.
Eh, bukan muhrim.
Kunci pagernya, Fatin.